Lagi mata mereka pasti akan terbuka, keponakan.
Prabu Surawisesa adalah raja yang sangat begitu baik dan sangat begitu dermawan, keponakanku. Lihat saja. Ya Allah. Aku ingin mereka.
Bahwa aku adalah raja yang adil, gemar berderma, dan juga selalu memikirkan kebutuhan rakyatku.
Tidak hanya cukup.
Berterima kasih kepada Nanda Prabu Surawisesa.
Sang penguasa kerajaan besar Pajajaran.
Yang sangat peduli kepada kalian.
Yang sangat begitu dalam.
dia buat nyawa dengan amat berruang
Juga sangat baik hati.
Lalu, apa yang harus kami lakukan, Gusti Prabu?
Nanda Prabu Surawisesa.
Sang penguasa kerajaan besar Pajajaran.
Hidup Gusti Prabu Surawisesa! Hidup Gusti Prabu.
Terus meluluhkan.
Ayo.
Hidup Gusti Prabu Surawisesa!
Prabu Surawisesa. Hidup Gusti Prabu Surawisesa.
Akan kujadikan kau tumbalku.
Dan mati kau sekarang.
Si Pendekar Tengik.
Berani sekali kau berbicara seperti itu di depan rakyatku.
Kau tidak tahu siapa aku, Yudhakara.
Aku tidak menghinamu.
Justru aku mengatakan dengan hal yang sebenarnya.
Memang raja yang tidak berguna.
Yang tidak pantas untuk dipuji.
Tutup mulut busukmu, Yudhakara.
kau yang tutup
Kau yang tutup.
Tangkaplah lelaki bodoh bermulut kotor ini.
Beraninya kau cuma menyuruh prajuritmu.
Memang bukan hanya bodoh.
Raja yang sangat tidak berguna.
Kalau kau memang berani kepadaku.
Bertarunglah kepada aku.
Hei!
Aku
Aku
Jika kau menjadi raja di Pajajaran, maka Pajajaran akan hancur di tangan kau.
Jadi kau tidak pantas menjadi raja.
Lima orang prajurit sudah kubunuh.
Berarti sudah cukup tumbalku untuk mendapatkan ilmu dari Resi Guru.
Yudhakara membuatku terlihat lemah di hadapan mereka semua.
Aku harus menghabisinya.
Aku ingin kita segera mendapatkan mustika ampal itu.
Tetapi kita sendiri tidak tahu mustika ampal itu berada di mana.
Raka, hanya ada satu tempat untuk kita bertanya.
Ia yang maha mengetahui dan maha menciptakan segalanya.
Yaitu Allah Subhanahu wa.
Kau benar, Rai.
Allah Maha Mengetahui, lagi Maha Penyayang.
Izinkan aku untuk pergi sebentar.
Aku ingin meminta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku
Aku

Aku
Aku
lagi satu kedua
gakstro fb kasih
Hamba meminta petunjuk darimu ya Allah.
Itukah mustika ampal?
Kenapa mustika ampal itu terasa sangat jauh, ya Allah?
Dekatkanlah mustika ampal itu kepadaku, ya Allah.
Agar aku dapat menyembuhkan ibundaku.
Ini hanyalah ikhtiarku ya Allah.
Hanya kaulah yang dapat menyembuhkan ibundaku.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Lemah sekali kau.
Mana raja? Mana?
Ayo.
ada yang hanya serang
Tanganku tidak seperti ini, aku akan menghabisi Yudhakara busuk itu.
Kenapa kau terkejut? Aku menyerang Wak. Apa? Kuhabisi saja dia.
Kurang ajar. Kau yang akan kubunuh, Yudhakara. Aku memiliki kejutan untuk.

Aku akan menang.
Kurang ajar! Ternyata.
Itu adalah kau.
Aku
Surawisesa!

Dan aku tahu ciri khas serangan dari sabit kembar itu. Dan kau.
Tidak akan pernah bisa memakai senjata itu.
Kenapa sabit kembar ini terus bergerak sendiri?
Seperti mencoba lepas dari genggamanku.
Akan kuhabisi kau sekarang juga.